Setahun menjabat sebagai Menteri Perdagangan, Zulkifli Hasan menggelar peluncuran buku bertajuk Zulhas, Kerja Bantu Rakyat Setahun Perjalanan Mendag. Kamis 15 Juni 2023, Auditorium Kementerian Perdagangan menjadi saksi peluncuran.
Acara yang dimulai pada pukul 10 ini menghadirkan sejumlah tamu.
Di antaranya Menteri BUMN Erick Thohir.
Menteri Bidang Koordinator Kesejahteraan Rakyat Azwar Anas dan Wakil Ketua MPR RI Yandri Susanto.
Dalam frasa "kerja untuk rakyat", Zulhas mengisahkan perjalanannya sebagai Menteri Perdagangan.
Memiliki visi untuk mensejahterakan rakyat serta membantu masyarakat menyongsong visi Indonesia Maju 2045.
Buku ini juga memberi gambaran kondisi di satu tahun ekonomi ke depan.
Bagaimana di kawasan ASEAN, Asia, dan juga tentu ekonomi dunia.
Yang semua mengatakan baik Bank Dunia maupun IMF bahwa ekonomi akan melambat.
Dalam pidatonya, Zulhas menyampaikan rasa syukur.
Atas keberhasilannya menjaga tren surplus perdagangan hampir sebesar 55 miliar US dollar.
Menjaga inflasi, serta mampu meredam gejolak harga pangan.
Dan bahan pokok pada Nataru dan Lebaran 2022.
Selain itu, dalam bukunya Zulhas memberikan gambaran kondisi ekonomi Indonesia setahun ke depan.
Baik gambaran kondisi ekonomi Asia maupun global.
Oleh karena itu kita perlu ada terobosan-terobosan baru.
Barat yang melambat ini peluang sebetulnya ada.
Kita dikasih akal pikiran agar kita bisa ikhtiar untuk menjadi peluang-peluang yang baru.
Oleh karena itu.
Kami mulai menjajaki pasal-pasal yang baru.
Ada Asia Selatan itu 2 miliar manusianya.
Ekonominya tumbuh bagus.
India, Pakistan, Bangladesh punya uang, Pak.
Itu pasar besar sekali.
Zulhas berharap nantinya Indonesia akan mampu menyongsong visi sebagai negara maju tahun